Jumat pagi pembersihan material longsor di kawasan Wangunsari, Culamega, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terus dilakukan tim gabungan TNI, Polri, BPBD, dan Tagana, Tasikmalaya.
Alat berat difokuskan membersihkan tumpukan longsor di jalan menuju ibu kota kecamatan.
Sebanyak 15 meter dengan ketinggian hampir 5 meter.
Selain menggunakan tenaga biasa, manual atau tenaga manusia.
Alat berat juga diturunkan untuk memindahkan tanah dan bebatuan yang menutupi seluruh badan jalan.
Kendaraan pemadam juga digunakan untuk membersihkan lumpur yang menutupi jalur utama menuju Kecamatan Culamega ini. Fokus hari ini Culamega karena memang di Cipatujah itu sudah berangsur-angsur surut air dan sudah mulai kondusif di sana, sehingga hari ini kita fokuskan di sini. Akses yang di
Diakibatkan oleh longsor, itu yang membuat kita agak kesulitan menjangkau daerah-daerah yang terpencil, yang terputus karena longsor tersebut.
Sehingga kita harus membersihkan longsornya terlebih dahulu sehingga kita baru bisa menjangkau daerah.
Telah tersambung melalui Skype jurnalis Transmedia Deden Rahadian.
Deden, selamat sore. Dampak banjir dan longsor seperti yang meluas.
Jelaskan kepada kami, Deden, ada berapa desa yang terdampak, berapa banyak orang yang saat ini membutuhkan bantuan?
Putri dan juga saudara, bisa saya sampaikan saat ini saya sedang berada di posko utama.
Tepatnya di Desa Bojongsari, Kecamatan Culamega, yang memang ini posko didirikan untuk memberikan penyaluran logistik.
Setidaknya dua desa, yaitu Desa Cikuya dan Desa Bojongsari, yang memang terdampak paling parah bencana banjir bandang dan juga longsor.
Sampai sejauh ini ada sekitar 900.
Orang yang mengungsi di Kampung Jajaway, Desa Cikuya yang sama sekali belum tersentuh oleh bantuan logistik.
Karena salah satu penyebabnya adalah akses jalan menuju ke sana masih tertutupi material longsor.
Yang ketinggiannya bervariasi antara 5 sampai 10 meter, kemudian lebarnya antara 10 hingga beberapa puluh meter.
Dan ini tentunya menyulitkan tim atau petugas untuk menyalurkan bantuan logistik kepada para korban.
Karena mereka juga harus berjalan kaki setelah kendaraan roda 2 maupun roda 4 tidak bisa melintasi lokasi bencana.
Dan Putri, bisa saya sampaikan memang saat ini di lokasi tengah terjadi hujan yang sangat deras.
Sekitar pukul 3 tadi kebetulan ada kegiatan penyerahan bantuan atau santunan untuk keluarga korban yang meninggal dunia atau ahli waris korban yang meninggal dunia.
Sebanyak 6 orang.
Kemudian juga bantuan logistik yang diberikan oleh Kementerian Sosial, Dinas Sosial Provinsi.
Dan juga beberapa lembaga kepada korban bencana banjir bandang, banjir kemudian longsor di Kecamatan Cipatujah.
Kecamatan Culamega, Kecamatan Karangnunggal, dan Bantar Kalong.
Dan saat ini kondisinya memang terjadi hujan sangat deras dan menurut informasi yang masuk kepada kami di lapangan dari anggota Tagana.
Kabupaten Tasikmalaya menyatakan bahwa.
Terjadi longsor susulan di kawasan Kampung Cikondang, Desa Bojongsari.
Yang jaraknya dari posko utama ini sekitar 12 sampai 15 km dan itu pun belum bisa dilalui oleh kendaraan roda 2 maupun roda.
Deden, berarti ada total ada berapa desa yang masih terisolasi dan ada berapa kepala keluarga mungkin yang berada di desa itu?
Untuk sampai saat ini memang di Kecamatan Culamega, Kabupaten Tasikmalaya ini,
Merupakan desa yang atau kecamatan yang paling terdampak sangat parah.
Karena terdapat sedikitnya 30 titik longsor dan sekitar belasan itu menimpa badan jalan.
Dan tadi pagi sudah terus dilakukan proses evakuasi longsoran tanah atau material tanah yang menutupi jalan.
Dan sampai sore atau Jumat sore tadi itu sudah.
Sekitar 8 titik longsor yang berhasil disingkirkan, walaupun longsoran masih beberapa bagian masih menutupi badan jalan.
Tetapi sudah bisa dilalui oleh kendaraan roda dua minimalnya begitu.
Dan sejauh ini memang di Desa Cikuya ini ada satu kampung, namanya Kampung Jajawai.
Di situ terdapat sekitar 900 jiwa atau kurang lebih sekitar 30 sampai 40 kepala keluarga.
Yang memang sampai saat ini.
Kesulitan untuk akses ke kota, apalagi ke ibu kota kabupaten yang sangat jauh jaraknya.
Kemudian juga mereka belum mendapatkan bantuan logistik yang memadai.
Artinya mereka ketika ingin mendapatkan.

untuk mendapatkan satu jus makanan siap saji saja
Yang akan dibagikan kepada warga di sana.
Selain itu saya juga tadi sempat masuk ke areal pengungsian.
Bahwa mereka juga sangat membutuhkan obat-obatan untuk saat ini.
Yang memang ada beberapa balita, kemudian orang lanjut usia yang sudah mulai terserang penyakit demam panas.
Karena mereka juga harus hidup tinggal di beberapa pengungsian, di beberapa tenda yang sudah disediakan.
Baik, Deden Rahadian, jurnalis Transmedia dari Tasikmalaya, terima kasih.